Menggunakan tandu, petugas pemadam kebakaran mengevakuasi Beni Hari Widiantono,
Tahun yang terjebak di lantai dua rumahnya.
Pria itu selama ini hidup sebatang kara di kediamannya di Pademangan Timur, Jakarta Utara.
Untuk memindahkan warga lansia tersebut,
Petugas harus menggunakan tangga pemadam kebakaran karena lantai satu rumah korban tertutup sampah.
Dari warga bahwa ada orang yang sedang sakit ada di lantai 2 dan kebetulan orang tersebut tinggal sendirian.
Kendala yang kami hadapi, akses yang dari jalan bawah rumahnya ini tertutup oleh tumpukan sampah.
Sehingga anggota kami untuk mengevakuasi dari dalam rumah yang dari lantai bawah tidak bisa.
Akhirnya kami memasang tangga untuk akses menurunkan korban.
Belum diketahui penyakit yang diderita pria ini.
Tapi kini sudah ditangani secara medis di Rumah Sakit Koja, Jakarta. Fakih Haitami.